Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dan sebelum kami melanjutkan dialog, saya akan mengajak Anda.
Untuk melihat fakta seputar tawon Vespa yang akhir-akhir ini kian meresahkan warga.
Nah, Pak Rosikon, ini kita lihat ada fakta tawon Vespa.
Kalau dari tawon, ini kan wujudnya Pak. Tadi juga di awal Pak Rosikon sudah membawa beberapa contoh begitu ya tawon.
Bisa dijelaskan tidak Pak, ciri-ciri apa sebenarnya yang bisa kita langsung kenali ketika kita bertemu dengan tawon Vespa affinis?
Iya, secara awam adalah ciri warna di abdomen ini atau di perut kalau dalam bahasa awamnya begitu.
Nah, ini biasanya ada bands atau sabuk kuning kemerahan begitu yang ada di ujung abdomennya ini.
Tetapi tidak semua ciri ini bisa dilakukan.
Karena seperti kita ketahui, Affinis ini ada 10 subspesies di Indonesia.
Dan ada yang sama sekali tidak punya begitu.
Tetapi kalau untuk di Indonesia, khususnya di Jawa dan Sumatera adalah yang seperti ini, band ini.
Jadi ini yang bisa dilihat secara mudah untuk ciri-ciri itu.
Gampang begitu ya.
Nah, bedanya tawon Vespa affinis ini dengan lebah apa, Pak?
Nah, sangat beda.
Kemudian yang kedua adalah ukurannya.
Kemudian yang ketiga sama-sama koloni tetapi sifat fisiologis.
Kemudian perilakunya berbeda.
Lebah adalah lebih banyak mengunjungi bunga-bunga yang indah untuk bisa mendapatkan nektar dan polen.
Kalau ini tidak, ini karena tadi saya ceritakan ini adalah.
Scavengers dan predator dia lebih banyak mengunjungi tempat-tempat di mana ada serangga.
Yang akan dimangsa.
Kemudian ada tadi sisa sisa makanan yang.
Kandungan-kandungan bekas-bekas daging dan sebagainya itu dia suka sekali.
Jadi lebah sama sekali tidak.
Lebah tidak ya.
Baik, nah berarti setelah ini kita akan lihat mengenai habitatnya, Pak.
Mungkin boleh saya bantu sebentar.
Ya, ini setelah ini.
Nah, ini adalah sarang lebah.
Kita tahu sarang tawon begitu ya.
Nah, berarti apa yang membedakan sarang tawon dengan sarang lebah?
Karena kan kalau masyarakat awam melihat sarang apalagi yang ukurannya sudah besar begitu Pak.
Cuman apa yang membedakan sarang lebah dan sarang tawon ini?
Sangat berbeda jauh.
Biasanya yang pasti adalah lebah itu sarangnya.
Itu ada di dalam.
Tertutup di suatu ruangan.
Kecuali Apis dorsata yang menggantung di pohon besar itu.
Kita sebut adalah tawon hutan.
Nah, itu berbeda.
Nah, tawon ini itu sarangnya adalah terbungkus dari.
Bahan-bahan dari serpihan-serpihan kayu yang dikumpulkan oleh pekerja.

Kemudian disusun sedemikian rupa.
Sehingga kadang-kadang bentuknya sendiri.
Itu seperti membulat atau seperti buah pir.
Yang kita sering lihat saksikan di beberapa media itu.
Nah, itu adalah yang bisa membedakan.
Jadi tempatnya berbeda.
Untuk lebah itu adalah ada sisiran-sisiran tersendiri gitu.
Di dalam ruangan tertutup tadi.
Di dalam kotak atau di.
Maka dari itu sebetulnya kalau lebah itu lebih.
Lebih mudah dikenali karena selain ukurannya.
Kemudian juga bentuk bentuk sarangnya juga berbeda.
Nah, sarang tawon itu selalu menggantung.
Di atap atau sebagian besar adalah di pohon.
Di cabang-cabang pohon, di semak.
Dan ukurannya juga tergantung.
Ada yang sangat besar bisa sampai.
Apa namanya, panjang lebih dari 50 cm.
Barangkali lebih, bahkan 1 meter lebih.
dan koloninya juga tergantung pada yang besar besar itu
Untuk koloni tawon ini bisa mencapai sekitar 4 ribuan.
Tapi lebah itu bisa lebih banyak lagi.
Bisa sampai 10.000 sampai 20.000.
Terutama yang untuk tawon-tawon Apis dorsata.
Lebah hutan, maaf.
Lembah hutan ya, baik. Nah,
Oke, selanjutnya kita berbicara mengenai habitat, Pak Rosikin.
Ini di Indonesia sendiri.
Di mana habitat mayoritas lebah atau tawon affinis ini berada, Pak?
Yang pertama bahwa saya sampaikan di awal.
Bahwa tawon affinis ini ada 10 subspesies.
Yang dugaan saya yang di Jawa dan di Sumatera.
Sampai Jawa ini adalah yang.
Jadi ada khusus sendiri lah.
Ada beberapa subspesies yang ada di Sulawesi, ada di Papua.
Untuk habitatnya adalah sebetulnya sebagian besar adalah di pohon, di semak.
Dan juga ada beberapa yang di atap-atap rumah.
Nah, berarti Bapak mungkin bisa bantu lingkarin untuk di Pulau Jawa sendiri.
Berarti ada di Jawa dan juga.
Yang tadi yang Vespa affinis indonesiensis itu sebetulnya ditemukan di sini.
Kemudian juga ditemukan di hampir di Jawa Barat ini, Sumatera ada beberapa.
Yang untuk subspesies lain itu bisa ditemukan hingga sampai di Papua.
Tadi akan saya ceritakan ada sekitar 10 subspesies, walaupun beberapa taksonomis itu tidak menerima sepenuhnya urutan subspesies.
Vespa affinis affinis dan seterusnya.
Nah, itu ada.
10 sudah.
Tetapi beberapa taksonomis itu masih memperdebatkan, tidak mengakui.
Nah, ini perlu tantangan besar untuk mengidentifikasi baik secara morfologi maupun secara molekuler untuk bisa memastikan apakah ada berapa sebetulnya subspesies yang ada di Indonesia.
Atau bahkan mungkin spesies berbeda.
Perbedaannya hanya di color pattern tadi.
Yang saya ceritakan ada yang punya band, ada yang sama sekali tidak ada.
Nah baik, terakhir ini Pak Rohidin, ini kita tahu bahwa
Tawon ini menyerang secara berkelompok dan tadi ketika sudah menyerang ada feromon tanda bahaya. Ini ada diagram atau gambaran begitu mengenai organ manusia begitu.
Apa dampak yang bisa ditimbulkan jika seseorang terkena sengatan tawon afinis ini, Pak?
Iya, sebetulnya mohon maaf, saya kan bukan seorang dokter ya, tetapi secara teori yang bisa saya terima dan baca segera di buku-buku.
Sebetulnya bedanya tadi antara lebah.
Kalau lebah begitu menyengat.
Sengatnya itu pendek dan kantong sengatnya itu bisa tertinggal.
Dan kita bisa cabut.
Kalau tawon ini begitu nyengat, satu itu bisa sampai dalam, bahkan sampai seperti luka.
Nah, ini akibatnya bahwa kalau alergik langsung dia akan kena shock ya.
Akan bisa dan akan bisa menghentikan jantung.
Jadi bisa menghentikan jantung. Kemudian kalau itu dia over alergi karena sengatannya banyak, yang akan diserang pasti.
Menurut dugaan saya adalah kidney, apa namanya, ginjal.
Maka dari itu barangkali ada yang kasusnya sampai 2-3 hari masih bertahan, tapi kemudian dia meninggal bisa saja dengan proses perusakan jantung ini.
Mungkin yang lebih tepat adalah nanti dokter yang harus menangani, tapi intinya adalah venom itu berbahaya sekali terhadap manusia, terutama bagi yang punya alergik atau anaphylaxis tadi.
Berarti kan ini dari sini saja bisa diketahui bahwa memang venom atau racun yang muncul atau yang tersebar di dalam tubuh akibat sengatan tawon affinis ini kan cukup berbahaya ya,
Lalu jika kita menghadapi atau mengalami situasi ini, katakanlah seperti tersengat begitu, pertolongan pertama apa yang harus dilakukan?
Begini, kalau itu sengatannya hanya satu dan dia tidak mempunyai alergik, barangkali hanya bengkak atau apa namanya merah-merah begitu, cukup dicuci.
Cuci saja, kemudian bisa diolesin dengan balsem atau kalau bengkak bisa dikompres dengan es. Dan segera menghindar dari sengatan pertama tadi yang paling paling penting itu. Karena kalau tidak akan datang lagi tawon lain, kawannya akan menyerang kita karena dia sudah mengeluarkan feromon berbahaya tadi.
Kalau itu sengatannya berbahaya, lebih banyak dan dia mempunyai kasus misalnya ada kasus jantung.
ada sejajar jantung
Ada sejarah.
Kasus ginjal, ada paru, dan sebaiknya harus segera dilarikan ke rumah sakit. Dan rumah sakit pasti akan bisa memberikan pertolongan yang lebih cepat terhadap itu. Kalau tidak akan terlambat dan akan mengakibatkan kerusakan pada ginjal dan mungkin bisa shock, bisa berhenti jantung.
Oke, baik. Berarti memang penanganan yang cepat dan tepat yang harus dilakukan begitu ya.
Baik, terima kasih Bapak Rosikon Ubaidillah, peneliti LIPI sudah bergabung bersama
Kami di.
Cnn Indonesia Newsroom.